Apakah kalian bersedia mencintai pasangan hidupmu dalam suka dan duka untuk seumur hidup?
Halo, Pak. Saya jadi ya ke rumah Bapak hari ini.
Buat bawain berkas-berkas bulan lalu.
Oh iya, Bapak mau saya bawain apa biar sekalian?
Tapi jangan lama-lama ya.
Biasanya Badara suka pakai Christmas bayarnya.
Itu loh Mas, dompet digital.
Oh, udah ada ya sekarang?
Ini. Kalau kamu baca pesan ini, kamu pasti lagi haus. Berat mana?
Gendong aku atau galon? Nggak usah dijawab. Titip salam untuk Mas Agus ya.
Tempat yang akan kita singgahi. Kencang.